Proses pencocokan dan penelitian terhadap Presiden Joko Widodo dilakukan di Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa.
Maksud kedatangan saya di sini ingin melakukan pencocokan dan penelitian atau bisa disebut dengan coklit.
Petugas pemutakhiran data dan penyusunan daftar pemilih mengecek kelengkapan identitas Jokowi.
Petugas kemudian mencocokkan data Jokowi di KTP dengan catatan KPU.
Setelah itu petugas menempel stiker di pintu masuk istana.
Stiker itu sebagai penanda Jokowi dan keluarga telah terdaftar di data pemilih.
Nah, ini adalah bukti bahwa saya dan Bu Iriana sudah terdaftar sebagai pemilih di pemilu 2024.
Dan saya mengajak, saya menghimbau seluruh masyarakat untuk mengecek namanya di websitenya KPU.
Apabila belum terdaftar, segera melaporkan ke KPUD setempat.
Ketua KPU Hasyim Asy'ari yang memantau proses pencocokan data pemilih memastikan bahwa penyelenggaraan pemilu serentak 2024.
Akan berjalan sesuai rencana pada 14 Februari 2024.
Saya kira ini simbolik ya bahwa Pak Joko Widodo sebagai warga negara Indonesia.
Yang juga kebetulan sebagai presiden.
Berpartisipasi aktif dalam kegiatan pemilu, terutama dalam bentuk ikut dalam pencocokan penelitian data pemilih pemilu 2024.
Ini menunjukkan simbol bahwa pemilu 2024 tetap berjalan sesuai dengan agenda.
Dan ini rangkaian dari kegiatan pemilu di antaranya adalah.
Pemilih.
Menyebut sebanyak 204.559.713 orang.
Telah terdaftar sebagai pemilih di pemilu 2024.
Data tersebut diperoleh dari data penduduk potensial pemilih pemilu dari pemerintah atau DP4.
Dan data pemilih terakhir atau DPT KPU.
Kedua data tersebut kemudian disinkronisasi dan dijadikan acuan bagi petugas untuk memutakhirkan data pemilih.
Fikri Adin, Jakarta.